Sopir taksi berunjuk rasa dan menutup tol dalam kota arah Slipi.
Indra, mereka juga melakukan sweeping terhadap taksi yang masih beroperasi.
Semua penumpang taksi dipaksa turun di tengah jalan tol dan menaiki mobil angkutan lain.
Ribuan sopir taksi konvensional ini Selasa pagi menggelar aksi di depan gedung DPR MPR Jakarta.
Mereka menuntut pemerintah segera menghapus transportasi berbasis online.
Tidak hanya antara sopir di satu perusahaan taksi yang sama.
Kericuan juga terjadi antara ratusan sopir dengan mahasiswa Universitas Atmajaya Jakarta.
Bentrokan terjadi setelah para sopir merazia sejumlah kendaraan umum yang masih beroperasi.
Para mahasiswa memprotes razia angkutan umum yang dilakukan para sopir taksi.
Beberapa sopir taksi yang tidak ikut turun ke jalan dilempari batu.
Mereka juga memaksa bus Mayasari dan APTB yang melintas di sekitar lokasi menurunkan penumpang.
Satu taksi dirusak.